Aku pun memiliki dendam yang sama kepada Siliwangi.
Seperti halnya dirimu, Nyai Ageng.
Kini aku mendapatkan orang yang tepat.
Untuk membalas dendamku pada Siliwangi.
Maukah kau menjadi murid?
Raden, ini aku Paman Lawung Seta.
Aduh.
Apa paman yang bernama Kiawi?
Hei, anak yang baik.
Bagus kamu datang untuk menghadapi Ki Awing.
Sejak lama aku nunggu kamu, Arti.
Paman sudah lama menunggu.
Bahkan kita belum kenal sebelumnya.
Aku pun memiliki dendam yang sama kepada Siliwangi.
Seperti halnya dirimu, Nyai Ageng.
Kini aku mendapatkan orang yang tepat untuk membalas dendamku pada Siliwangi.
Maukah kau menjadi muridku?
Jika mau, aku akan menurunkan seluruh ilmuku padamu.
Bagaimana kau dapat mengajariku?
Kau hanyalah nenek tua yang tidak dapat melihat.
Melepaskan rantaimu saja.
Kau tidak mampu.
Hei bodoh! Aku mempunyai ilmu tapak peluru jiwa. Hanya saja.
Aku terikat rantai sakti ilmu.
Siliwangi ini, aku akan.
Padamu.
terima kasih jin
Siapa pun yang terkena pukulanku, misalkan batu, batu itu akan utuh dari luarnya, hancur dalamnya.
Kalau tersentuh, dia akan luruh. Ini kesempatanku untuk mengembalikan ilmu kanuraganku. Baiklah.
Nyai Ageng Domas, aku sangat
Percaya kau dapat mengajariku jurus-jurusmu.
Tolong!
Apa yang kuat ya, Bu.
Yang kuat ya, Bu.
Dengan kita menonton mereka semua.
Mereka tidak bisa melukai warga lainnya.
Dari penawarnya, Rai.
Kita harus segera menemui Rai Kian Santang.
Biar aku saja mencari Rai Kian Santang.
Kau tunggulah di sini.
Dan jaga mereka dengan baik.
Tunggu aku sampai aku kembali lagi ke sini, Rai.
Sudah lama aku kehilangan tenaga dalamku.
Tentunya butuh waktu bagiku.
Untuk mengembalikan tenagaku.
Kau akan lama.
Mempelajari ilmu dariku.
Aku akan salurkan sebagian hawa murniku untukmu.

Keadaanku menjadi lebih baik.
Sekarang kau lanjutkan latihanmu.
Di mana dirimu, Rai?